Diplomasi Presiden Joko Widodo dan jajaran Kabinet Indonesia Maju dalam KTT G20.
Menghasilkan kesepakatan yang tertuang di G20 Bali Leaders Declaration.
Isu prioritas transformasi digital merupakan hal yang banyak dibahas oleh kepala negara.
Dan akhirnya mencapai konsensus.
Isu ini menjabarkan banyak hal termasuk konektivitas, literasi,
Hingga sehatnya ruang digital, hingga keterampilan digital.
G20 harus mampu membangun kepercayaan sektor digital.
Termasuk melalui tata kelola digital global.
Sekretaris Jenderal Kementerian Komunikasi dan Informatika Mira Tayyiba.
Menyampaikan dalam pidatonya di event G20 Digital Transformation Expo 14 November 2020.
Bahwa isu prioritas ini harus ditindaklanjuti.
Dengan pengembangan dan pembangunan infrastruktur digital.
Yang lebih luas ke seluruh penjuru. Indonesia emphasizes on the dimensions in which people digital connectivity could be sustained to quickly recover from the current pandemic. On this
Note, Indonesia emphasizes the importance of not only accessible connectivity through the deployment of digital infrastructure, but also the gravity of human.
Human-centric approach to close the digital divide, connecting. Melalui transformasi dan pembangunan infrastruktur digital,
Pemerintah ingin memastikan seluruh warga negara bisa mendapatkan akses internet.
Dengan lebih terjangkau.